Hari pertama turnamen bulu tangkis Indonesia Open Super Series Premier 2017 berlangsung hari ini.
Berbeda dengan turnamen tahun-tahun sebelumnya yang digelar di Istora Senayan, Jakarta.
Turnamen tahun ini diselenggarakan di Plenary Hall, Jakarta Convention Center.
Masih direnovasinya Istora Senayan Jakarta untuk perhelatan Asian Games 2018.
Membuat turnamen Indonesia Open tahun ini digelar di Plenary Hall JCC.
Walau turnamen secara resmi sudah dimulai, beberapa area di Plenary Hall JCC masih dalam perbaikan.
Pindahnya lokasi juga mengakibatkan berkurangnya kapasitas.
Di Plenary Hall JCC hanya mampu menampung sekitar 3.000 penonton atau setengah dari kapasitas Istora Senayan.
Ya, memang ini satu hal yang buat panitia di luar dugaan.
Karena kebetulan hall ini baru kemarin malam itu selesai pameran.
Dan yang direncanakan harusnya sudah bisa transisinya itu mulai jam 10 malam.
Ternyata tidak bisa, mereka baru clean up, baru selesai sekitar jam 2, jam 3 pagi.
Sehingga kita baru bisa mulai mengerjakan itu sekitar jam 5 pagi.
Sehingga persiapan untuk setup hari ini memang terpaksa agak molor dari waktu yang sudah ditentukan.
Dan hari ini mereka masih finishing, insya Allah besok sudah bisa beroperasi secara maksimal.
Sudah ada koresponden Erlangga Wisnuaji di JCC.
Babak kualifikasi sudah dimulai, seperti apa hasilnya?
Ya, selamat malam Putri.
Memang turnamen Indonesia Open Super Series Premier sudah memulai hari pertama pertandingannya.
Dan hari ini masih berlangsung babak kualifikasi.
Di mana sayangnya pemain tunggal putra Indonesia, pemain muda Indonesia.
Ihsan Maulana Mustafa gagal mengulang kejutan yang dibuat di turnamen Indonesia Open tahun lalu.
Di mana ia mampu melaju hingga ke babak semifinal.
Namun sayangnya tahun ini Ihsan Maulana Mustafa.
Yang juga sebenarnya salah satu pemain yang menjadi harapan Indonesia ini.
Harus tersingkir di babak kualifikasi setelah kalah dari pemain Taiwan.
Weinan dengan pertarungan rubber game 21-15, 18-21, dan 13.
Kekalahan Ihsan Maulana Mustafa ini juga diikuti oleh pemain tunggal putra Indonesia yang sudah cukup senior.
Yaitu Sony Dwi Kunchoro yang juga merupakan juara turnamen Indonesia Open tahun 2008 lalu.
Ini Sony Dwi Kuncoro yang juga harus melalui babak kualifikasi juga gagal melaju.
Ke babak utama setelah di babak pertama babak kualifikasi ini harus mengakui keunggulan dari pemain Jepang.
Kazumasa Sakai dengan straight game.
Sony kalah 13-21 dan 16-21.
Namun di luar hasil pertandingan seperti tadi sudah diinformasikan oleh Putri.
Bahwa memang turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2017 ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Yang diselenggarakan di Istora Senayan Jakarta.
Tahun ini turnamen Indonesia Open Super Series Premier ini diadakan di Plenary Hall Jakarta Convention Center.
Dan kalau saya bisa sedikit.
Gambarkan atmosfer berlangsungnya turnamen ini memang agak sedikit berbeda dengan bila diadakan di Istora Senayan.
Karena kalau seperti kita ketahui bahwa Istora Senayan itu bila sudah dipenuhi oleh para penggemar bulu tangkis Indonesia itu.
Suasananya seperti sangat hidup, sangat antusias.
Namun di plenary hall JCC kali ini penonton yang hadir di turnamen Indonesia Open Super Series Premier ini terlihat sedikit lebih sopan.
Bila dibandingkan dengan saat memberikan dukungan di Istora Senayan.
Ini mengapa? Karena mungkin jumlah kursi yang disediakan di plenary hall JCC ini hanya setengahnya dari Istora Senayan Jakarta.
Yaitu sekitar tidak mencapai 3.000 penonton.
Kursi untuk penonton, sementara di Istora dapat mencapai 6.000 penonton.
Dan kondisi bangku di plenary hall JCC ini juga merupakan single seat.
Jadi penonton ini terlihat mungkin agak sedikit sungkan dalam memberikan dukungan kepada para pemain Indonesia.
Namun tidak mempengaruhi, tidak mengurangi keriuhan yang ada.

Angga, partai mana saja sebenarnya yang cukup menarik untuk disaksikan tahun ini?
Saya tidak dapat mendengar dengan jelas pertanyaan Anda.
Namun yang mungkin yang patut di highlight di turnamen Indonesia Open Super Series tahun ini adalah.
Bagaimana Indonesia ini menargetkan juara dari nomor ganda putra, yaitu lewat pasangan yang sedang naik daun, yaitu Kevin.
Nasional Indonesia Hendry Saputra sempat memberikan sedikit harapan.
dan juga orang dilenyai yang tidak obstruction adalah
Grand Prix yang baru lalu, dan juga ada Anthony Sinisuka Ginting yang di 2 tahun lalu sempat menembus babak 8 besar.
Dan di Piala Sudirman, Anthony juga sempat memberikan kejutan dengan memberikan sumbangan angka bagi Indonesia.
Dengan mengalahkan peraih medali perunggu Olimpiade Rio dari Denmark, Victor Axelsen.
Dan satu lagi yang menjadi cukup menarik perhatian di hari pertama berlangsungnya turnamen Indonesia Open ini adalah.
Belum selesainya beberapa area yang mungkin dapat digunakan oleh para penggemar untuk berinteraksi dengan pemain.
Karena seperti kita ketahui di turnamen Indonesia Open ini salah satu tradisinya adalah adanya meet and greet dengan pemain-pemain bulu tangkis.
Andalan Indonesia di area khusus penggemar.
Juga para penggemar bulu tangkis ini dapat membeli cenderamata atau bermain game yang disediakan oleh pihak sponsor.
Dan area ini karena kendala loading barang di Plenary Hall JCC yang baru dapat masuk.
Namun tadi saya juga sempat berbincang-bincang dengan Ketua Panitia Pelaksana Turnamen Indonesia Open Ahmad Budiarto.
Ini dia menjanjikan bahwa ini hanya memang terjadi di luar perkiraan dari panitia.
Karena di hari pertama ini masih ada stand dan backdrop yang belum rampung dipasang.
Namun ia berjanji bahwa besok di hari kedua di mana sudah memulai babak utama, pertandingan sudah mulai memasuki babak utama.
Semua area dan venue sudah siap untuk menjamu para penggemar bulu tangkis.
Yang ingin menyaksikan penampilan dari para pemain pemain bulu tangkis dunia yang tampil di Indonesia di Jakarta tahun ini, Putri.
Terima kasih Erlangga dari JCC.